maka untuk sementara pembelajaran tatap muka tidak dilaksanakan dulu sampai dengan lima belas hari ke depan
Kabupaten Kulon Progo bersama Balai Pendidikan Menengah memutuskan menghentikan sementara kegiatan PTM selama 15 hari dengan pertimbangan persentase positivity rate yang lebih dari 5% berdasarkan hasil pengambilan sampel.
Dari data terakhir tim gugus tugas penanggulangan COVID-19 Kabupaten Kulon Progo,
Hingga Kamis sore kembali ditemukan 7 kasus positif COVID-19.
Di sebuah sekolah dasar yang membuat pembelajaran tatap muka di sekolah tersebut juga dihentikan sementara.